Sebagai salah satu negara kepulauan besar di dunia,
Indonesia secara geografis terletak di wilayah cincin api Pasifik.
Yang rawan bencana gempa bumi.
Letusan gunung api, hingga tsunami.
Tak hanya itu, Indonesia pun kerap dilanda kebakaran hutan.
Baik itu akibat kesalahan manusia atau karena faktor alam.
Sebagai upaya untuk antisipasi dan mitigasi bencana,
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT.
Kini menerapkan dan mengembangkan kecerdasan buatan.
Untuk memprediksi terjadinya bencana.
Sistem kecerdasan buatan ini menggunakan superkomputer NVIDIA DGX A100.
Yang di dalam servernya tertanam 8 graphic processing unit performa tinggi.
DGX A100 mampu melakukan komputasi kompleks.
Seperti kalkulasi, korelasi, simulasi dalam waktu bersamaan.
Dengan perangkat kecerdasan buatan superkomputer ini,
BPPT akan mampu memprediksi terjadinya bencana lebih cepat dan akurat.
Saat ini, pemanfaatan teknologi kecerdasan buatan dalam mitigasi bencana.
Baru diterapkan BPPT untuk memprediksi bencana kebakaran hutan.
Dan gempa yang berpotensi tsunami.
Keunggulan dari kecerdasan buatan ini apa sih?
Ini kan ada server, terus ini ada storage.
Nah, ini yang membedakan sama perangkat lainnya itu apa?
Sehingga membuat DGX A100 ini unggul?
Oh, jadi gini.
Untuk perangkat DGX A100 ini adalah fungsinya dia untuk
Men-training model AI dari berbagai data sesuai dengan use case.
Yang dibutuhkan oleh kami.
Saat ini kami mempunyai use case terkait dengan kebencanaan.
Use case terkait dengan prediksi tsunami dan prediksi kebakaran hutan atau karhutla.
Jadi pada saat kami mengolah datanya atau melatih modelnya.
Kami menggunakan mesin di

kami menggunakan mesin dgx a seratus ini
Yang mempunyai kekuatan lebih cepat dibandingkan server biasa.
Cara kerja prediksi bencana kebakaran hutan adalah menggunakan citra satelit dengan berbagai gelombang cahaya.
Kecerdasan buatan akan melihat dan mempelajari histori kejadian kebakaran hutan dan lahan.
Yang pernah terjadi di seluruh kepulauan NKRI.
Setelah proses belajar selesai, maka akan dihasilkan yang disebut model.
Model inilah yang kemudian akan memprediksi potensi akan terjadi.

Ada tanda-tanda identifikasi kebakaran hutan.
Maka sistem akan memberikan peringatan satu minggu sebelum kebakaran terjadi di suatu wilayah.
Untuk memprediksi gempa tsunami, cara kerjanya hampir sama.
Namun data yang digunakan oleh kecerdasan buatan berasal dari sensor gempa yang sudah tersebar di seluruh Indonesia.
namun data yang digunakan oleh kecerdasan buatan berasal dari sensor gempa yang sudah tersebar di seluruh indonesia
Dengan adanya DGXA 100 gitu.
Kemudian kalau boleh cerita juga dari sistem prediksi ini, yang tsunami misalnya ya, itu kita bisa memprediksi.

Terjadi atau tidak, kemudian jika diprediksi tsunami.

Kita sekaligus memberikan perhitungan seberapa cepat air itu akan nyampai di pantai.
Kemudian juga dengan prediksi ketinggian gelombangnya.
Nvidia DGX A100 milik BPPT mampu memberikan performa kecerdasan buatan 5 petaflop pertama di dunia.
Ke depan, selain memprediksi bencana kebakaran hutan dan tsunami,
BPPT akan mengembangkan kecerdasan buatan untuk memprediksi bencana banjir.
Dan penemuan tanaman obat-obatan baru Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.